Lepasin! Iya, Baja. Baja, kamu nggak pergi sama Ratu kan, Baja? Sophie, kamu keluar. Baja, lepas.
Jelasin, Baja bilang dong kalau kamu nggak pergi sama Ratu. Baja.
Tolong bawa Sophie keluar. Lepas.

Aku udah ketemu sama mama.
Ratu punya kakak cowok. Kelihatannya dia sayang banget sama
Sekarang susah banget ya ketemu sama Mas Bajak.
Makanya lo tuh cari kerja kayak baja, jangan keluyuran mulu lo. Eh, siapa yang keluaran terus? Dokter Edgar, ngapain dia pagi-pagi ke sini? Ratu.
Kenapa dok pagi-pagi ke sini, dok?
Baja mana, Sof?
Bukannya di dalam ya?
Nggak ada. Dia nggak di dalam.
Baja nggak pulang dari semalam.
Kamu juga gak ketemu Baja kan?
Saya sih dari tadi pagi nggak ketemu Baja, Dok.
Ratu juga nggak pulang semalam.
Apa hubungannya Bajaj sama Ratu?
Mungkin mereka pergi berdua.
Dia meninggal tanpa tahu kalau ternyata mama masih hidup.
Waktu aku ketemu mama di pemakaman kakakku.
Aku marah banget sama dia.
Dan aku bilang sama dia kalau aku nggak akan pernah maafin dia.
Karena dia udah ninggalin aku dan kakakku.
Gue sebenarnya nggak tahu apa yang terjadi.
Tapi kalau gue jadi kakak lo,
Gue pasti akan bilang ke lo kalau lo tuh seharusnya bahagia.
Bisa ngeliat ibu kalian masih hidup.
Lu nggak pernah benci sama nyokap lu kan sedikit pun?
Lo malah tuh harusnya bahagia.
Ya.
Nyokap lu masih hidup.
Gak seperti yang bokap lu bilang kalau nyokap lu tuh udah mati.
Dulu lu pernah bilang ke gue kalau
Kalau lu mau pergi ke Gunung Rinjani,
Buat nyari nyokap lo yang diculik raksasa.
Lu bahkan mau pergi jauh banget untuk nyari nyokap lu.
Dulu aku pikir mamaku udah meninggal.
Makanya aku pengen cari dia di puncak Gunung Rinjani.
Udahlah, nggak usah dibahas.
Kita pergi aja yuk.
Raja, menurut kamu aku orangnya nyebelin gak sih?
Ya enggak, menurut kamu nyebelin enggak?
Ya, padahal aku kan udah sumpah-sumpah.
Aku gak mau ketemu lagi sama kamu.
Sekarang aku malah nyariin kamu.
Itu namanya apa kalau bukan nyebelin?
Ya juga sih ya.
Ya bagus deh kalau lo nyadar.
Biarin aja aku nyebelin.
Habis aku gak tau lagi mesti gimana.
Lagian aku juga nggak bisa pergi ke mana-mana kalau nggak ada kamu.
Maksudnya lu udah gak marah lagi kan sama gue?
Harusnya sih aku masih marah sama kamu.
Karena kamu udah nganterin aku ke makam.
Malah aku gak cuma maafin kamu.
Aku juga berterima kasih sama kamu.

ayo cepet lah mau kuliah yang kenceng
Terus yang kencang.
Dokter mau terus nunggu di sini?
Mendingan dokter nunggu di rumah pacar dokter aja.
Jadi lo ngusir gue?
Ya nggak gitu, Dok.
Tapi emangnya dokter yakin kalau Bajak pergi sama Ratu?
Kalau misalnya Bajak nggak pergi sama Ratu, dokter mau ngapain?
Dokter aja kali yang salah kira.
Baja pernah bilang ke saya, Dok.
Kalau mereka udah kenal dari kecil.
Apaan sih, dokter?
Dokter kok mukul bajak?
Baja, kamu gak pergi sama Ratu kan, Baja?
Sophie, kamu keluar.
Bajak bilang dong kalau kamu nggak pergi sama Ratu.
Din, tolong bawa Sophie keluar.
Soalnya Ratu minta gue anter.
Jadi lo milih nganterin Ratu sendirian?
Daripada ngomong sama gue, pacarnya Ratu.
Lo tahu kan?
Lo gak boleh suka sama Ratu, Ja.
Lo harus nyadar posisi lo dong.
Dan siapa ratu?
Itu beliau, Mbak. Edgar. Sebenarnya.
Kemarin aku.
bayi yang hawk

karena aku malu
Kamu gak berani telepon aku.
Tapi kamu malah berani pergi berdua sama Baja ke makam kakak kamu.
Jadi kamu udah tahu?
Apa kamu juga yang nyuruh Baja untuk nggak menceritakannya ke aku, Ra?
Kenapa kamu pergi sama Baja?
Kenapa bukan sama orang lain aja?
Karena Bajaj itu kan supir aku.
Jadi aku ngerasa nyaman kalau aku pergi sama dia.
Itu semua karena baja cinta pertama kamu kan, Ra?
Sebenarnya udah lama aku tahu kalau Baja itu cinta pertama kamu.
Tapi aku berusaha untuk nggak memikirkannya.
Karena aku pikir, yang penting sekarang kamu pacar aku, Ra.
Tapi kamu malah terus-terusan bikin aku marah.
Sophie.
penting kamu louie
lebih jauh dari magnetiki
bagaimana akan selama ini
raulina bisa kesana selama ini
edgar mukul bajak
Datang ke sini untuk ngebales semua pukulan Edgar.
Semua ini gara-gara lo, tau gak?
Dasar cewek jahat, gak punya perasaan.
Lagian lo ngapain sih pakai pergi sama Ratu segala?
Ya soalnya gue emang pengen jalan sama dia, Dok.
Udah tahu dia udah punya pacar, masih lo deketin.
Kayak nggak ada cewek lain aja loh.
Tapi tuh dokter sensitifnya emang bagus sih.
Tapi lo emang gak suka kan sama Ratu?
Ja, lo nggak suka kan sama dia?
Seumur hidup gue belum pernah punya perasaan pengen banget.
Dan sekarang gue punya.
Aku pengen ada di samping Ratu saat dia sedih.
Gue juga pengen ada di sisinya saat dia menangis.
Gue pengen selalu ada di samping dia, Dok.
Dok, salah gue apa sih?
Oke, gue tahu Ratu tuh gak bakal balas perasaan gue.
Gue cuma pengen ada di sisinya dia itu doang.
Emang itu terlalu berlebihan, Dok?
Bibir kamu kenapa?
Oh, ini kemarin latihan biasa.
Kenapa sih kau bohong?
Kemarin Edgar nyariin kamu, itu makanya bibir kamu bisa sampai kayak gitu kan?
Raja, aku tuh gak ngerti deh sama sifat kamu.
Jelas-jelas aku udah bikin kamu luka kayak gitu, tapi kamu masih.